Saudara, dari beragam jajanan tradisional dari Kota Semarang,
Ada jajanan tradisional memiliki cita rasa gurih dan juga enak, yaitu gandos.
Nah, di tengah gempuran jajanan kekinian, gandos masih banyak dicari oleh masyarakat.
Karena untuk menikmati gandos tak perlu merogoh kocek yang terlalu dalam.
Jajanan tradisional ini diolah sangat singkat karena cepat matang.
Adanya campuran kelapa itulah yang membuat rasa gandos menjadi gurih dan aromanya sedap.
Dan di dalam adonan gandos diberi sedikit garam agar ada rasa asin yang semakin menggugah selera untuk menikmatinya.
Dan setiap pembeli yang datang dipastikan akan mendapat gandos yang masih hangat.
Agar pembeli bisa mendapatkan jajanan yang fresh dari panggangan.
Cara bikinnya ya tepung sama kelapa itu diaduk, diaduk-aduk sampai merata, garam secukupnya, air secukupnya.
Nah, terus biasanya jenengan jualan dari jam berapa sampai jam berapa, Pak?
Jualannya mulai jam
Kadang kalau rame ya jam.
12, kalau sepi ya nanti sore jam.
Pelanggan saya itu campur.
Ada anak kecil, ada anak muda, orang tua gitu.
Pelanggan yang membeli jajanan gandos milik Pak Marwan cukup beragam.
Tak hanya dari kalangan tua saja, namun juga kaum milenial.
Salah satu pembeli jajanan gandos ini adalah Anton.
Ia tak sengaja lewat dan melihat jajanan gandos pun tertarik untuk membeli.
Rasanya yang otentik membuat nuansa nostalgia.
Terus kecil kan dulu saya makan jajanan ini di pasar gitu jadinya.
Ya untuk cemilan aja sih, kebetulan kan karena sekarang juga lumayan udah susah kan cari jajanan-jajanan tradisional kayak gini.
Sekarang tadi nggak sengaja lewat sini terus ketemu bapaknya ini jualan gandos.
Dalam satu hari, Pak Marwan dapat menjual sekitar 2,5 kg adonan gandos.
Di pagi hari, Pak Marwan akan mempersiapkan semua adonan dan memasak di tempat dengan menggunakan tungku cetakan.
Dan menjualnya hingga habis di hari yang sama.
Pak Marwan juga menawarkan varian rasa manis dengan menyertakan bungkusan gula halus yang nantinya bisa ditaburkan di bagian atas gandos.
Jika ingin mencicipi jajanan tradisional ini, para pembeli tak perlu merogoh kocek terlalu dalam.
Karena harga satu porsi mulai dari 10.000 isi 10 biji gandos hingga Rp20.000 isi 20 biji gandos.
Cina Wirana Putri, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.